Tentu saja kita siap untuk selalu berdiskusi, tukar pikiran, bertemu.
Dan ini ada harapan dari beberapa tokoh yang mungkin nggak bisa saya sebutkan namanya.
Soal rekonsiliasi atau pertemuan Pak Anies mungkin dengan Pak Prabowo.
Jadi ketika proses kampanye, ketika proses pemilu.
Memang posisinya posisi lawan.
Tapi sesungguhnya kita adalah teman dalam demokrasi.
Ini ada harapan dari beberapa tokoh yang mungkin nggak bisa saya sebutkan namanya.
Soal rekonsiliasi atau pertemuan Pak Anies mungkin dengan Pak Prabowo.
Apakah mungkin akan dilakukan kunjungan kepada Pak Prabowo yang sebagai
Kita tahu sekarang sebagai pemenang ya.
Untuk menjadi tradisi baru.
Kayak sekarang kayak misalnya kayak Bu Mega sama Pak SBY yang jarang ketemu.
Pak Bung Singgih, terima kasih.
Dari awal kami sering sampaikan.
Bahwa lawan di dalam pemilu dan pilpres.
Adalah teman dalam demokrasi.
Kami membedakan antara lawan dengan musuh.
Kalau lawan saling menguatkan.
Yang sedang berjuang bersama-sama.
Jadi ketika proses kampanye.
Tapi sesungguhnya kita adalah teman dalam demokrasi.
Kami pesankan untuk mari kita sama-sama jaga.
Dan kami ingin agar.
Ada transition of power yang berjalan dengan baik.
Itu bukan sesuatu yang aneh.
Bukan sesuatu yang dihindari.
Itu sesuatu yang normal-normal saja terjadi.
Tentu saja kita siap untuk selalu.
Dan tidak pernah sedikit pun.
Kontestasi yang tidak ada ujungnya.
Dan kami menghormati putusan MK.
Dan kita akan terus siap bekerja.
Untuk Indonesia yang lebih baik. Gitu ya. Saya Audrey Chandra, saksikan program.